Selesailah acara rapat paripurna Dewan hari ini. Ini masih 2 menit, pimpinan. Selaku pimpinan rapat, Kami menyampaikan ucapan terima kasih kepada yang terhormat, para anggota Dewan dan hadirin sekalian atas ketekunan dan kesabarannya dalam mengikuti rapat paripurna DPR RI hari ini. Terakhir penutup pimpinan. Maaf. Penutup pimpinan.
Anggota DPR dari fraksi PKS Amin AK, satu-satunya anggota dewan yang melakukan interupsi dalam rapat paripurna DPR ke-23 masa persidangan ke-5 2021-2022, Menimbang kejadian-kejadian tersebut untuk menanggulangi persoalan perzinahan dan penyimpangan seksual menjadi sangat penting untuk mengesahkan isi KUHP yang di dalamnya mengatur tentang urusan tindak pidana kesusilaan secara sebenarnya telah memahami aturan penyampaian aspirasi selama 5 menit dalam rapat DPR.
Namun, ia tak menyangka pemimpin rapat Puan Maharani tak memberinya waktu tambahan saat meminta dukungan pemimpin DPR agar segera mengesahkan rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Meski tak bisa disalahkan, menurut Amin langkah itu tidak bijaksana. Setiap anggota dewan memiliki hak yang sama ketika melakukan interupsi, terlebih menyangkut isu krusial seperti
RKUHP. Terakhir penutup pimpinan, Para anggota dewan dan hadirin sekalian. Mati.
Saya diam berdiri, nggak mau meneruskan karena ini adalah pandangan ini harus didengarkan oleh seluruh publik, seluruh masyarakat Indonesia. Kalau mic-nya mati, kita pesan kita nggak nyampai. Saya
Saya diam berdiri, terus saya nawar.
Saya minta tambahan jatah waktu sama Pak Aziz Syamsuddin. Saya nggak akan meneruskan dan saya akan tetap berdiri di sini. Tolong saya minta tambahan waktu.
Oke, ditambahin waktu. Waktu itu saya lupa 3 menit atau berapa. Tambahin, saya baca lagi. Kemudian waktu habis lagi, mati lagi. Saya diam lagi, nggak mau meneruskan, dan saya minta tambahan lagi waktu. Dikasih sekali lagi.
Sekjen DPR Indra Iskandar mengingatkan ada dua aturan yang menjadi landasan.
Mengapa insiden itu tak bisa dikatakan sebagai kesalahan.
Kesengajaan, yakni tata tertib anggota Dewan pasal 256 ayat 6 tentang penyampaian pendapat dalam rapat maksimal 5 menit dan kesepakatan rapat konsultasi Bamus 16 Maret 2022 sidang paripurna DPR di tengah pandemi dilaksanakan maksimal 2,5 jam. Menimbang kejadian-kejadian tersebut untuk menanggulangi persoalan perzinahan dan penyimpangan seksual menjadi sangat penting untuk mengesahkan.
Atas aturan tersebut, Kesekjenan DPR mengatur sistem mikrofon dalam rapat mati secara otomatis setiap 5 menit.
Mematikan mic itu mematikan sistem.
Sistem yang mematikan sendiri. Jadi kalau 5 menit itu pasti mati lagi.
Nah, tapi kalau mau lagi kan Bu Ketua langsung melanjutkan untuk penutupan sidang gitu ya.
Jadi waktu Bu Ketua bilang 1 menit ya, gitu ya, karena ini sudah melewati 3 jam.
Terus kemudian dari anggota DPR fraksi PKS bilang, saya minta 4 menit gitu.
Jadi itu sudah lebih dari
Ketua Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia Lucius Karus menilai.
Insiden ini harus dilihat dari perspektif kualitas pemimpin yang tak menghormati pentingnya persamaan hak anggota dewan dalam menyampaikan aspirasi.
Meski sistem mikrofon telah diatur secara teknis,
Ia menyebut seharusnya pemimpin DPR lebih bijaksana dalam menanggapi interupsi tersebut.
Kemudian ternyata ya tidak lebih dari misalnya kesadaran etis atau moral anak sekolahan.
Yang kemudian menganggap.
Bahwa segala sesuatu itu dilakukan atas perintah aturan atau undang-undang gitu ya.
Dalam hal ini misalnya karena tatib mengatakan bahwa seorang anggota DPR hanya boleh mengajukan interupsi sampai 5 menit.
Lalu itu dianggap sebagai aturan mutlak yang harus kemudian diikuti oleh Ketua DPR.
Padahal fleksibel sekali gitu rapat paripurna.
Dengan seizin sidang.
Formapi juga menyebut.
Puan inkonsisten dalam menjalankan aturan karena rapat molor menjadi 3 jam dari yang seharusnya maksimal 2,5 jam. Kami menutup rapat paripurna dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi.
Ausirion Dholu, Ilham Aji, Jakarta.